Udah ada.
Kita main ganti-gantian dari yang terjelek dulu. Oke. Senin 17
Februari 2020 mungkin menjadi hari yang sulit dilupakan.
Bagi Diwantara Anugrah Putra.
Pemilik akun Tara Arts Game Indonesia.
Pasalnya pada hari itu,
Channel YouTube miliknya yang baru saja mendapat Golden Play Button.
Tidak bisa diakses.
Karena diretas oleh pihak yang tidak bertanggung jawab.
Akhirnya gue lagi curhat malamnya sama istri gue gitu kan.
Ya Allah, beh gitu kan.
Rekam tadi Pak, tadi siang berbusa kagak ada suaranya.
Besok harus rekaman lagi.
Aduh, lama-lama capek YouTube nih.
Seseorang mencoba sign in dari Bali.
Oh, bukan saya.
Langsung aja kan, nggak mungkin dari Bali Windows NT.
Bukan saya, terus ganti password Anda kata Google.
Pas mau diganti, pas mau apply, approve, diganti password.
Udah nggak bisa.
Jadi kayaknya semua device gue udah di
Udah dihapus dari akun Google gue.
Udah gitu dibilang.
Device Anda tidak dikenal.
Ternyata Tara Arts Game Indonesia bukanlah satu-satunya korban.
Tak lama berselang,
Beberapa media asing seperti Newsweek,
Juga memberitakan bahwa sejumlah akun YouTuber gaming di dunia.
Mengalami kejadian serupa.
Di antaranya akun Nips Gaming asal Amerika.
Yang memiliki jumlah subscriber 1,8 juta.
Dan akun Ghostblock yang memiliki 60 juta viewers.
Menurut pengamat keamanan siber Alphonse Tanujaya,
Kejadian ini termasuk modus baru dalam kejahatan siber.
Para peretas menyasar pemilik akun YouTube.
Dan melakukan penipuan dengan memanfaatkan metode airdrop kripto.
Salah satunya ada namanya airdrop crypto.
Airdrop kripto itu sebenarnya.
Simpelnya adalah program marketing.
Cryptocurrency baru.
Jadi contohnya gini.
Ada e-wallet baru nih di Indonesia.
Lalu karena ingin mempromosikan dirinya.
Dia akan katakan.
Ini ada e-wallet namanya Duyung Wallet gitu ya.
Bagi siapa pun yang menginstall apps Duyung Wallet,
Langsung akan dapat Rp10.000 di walletnya.
Dan bisa dipakai belanja di mana aja gitu.
Nah, itu efektif untuk menarik user baru.
Jadi dia dapat user base baru. Ya.
Nah, itu cara itu kira-kira airdrop kripto cara kerjanya.
Nah, yang terjadi dengan peretasan akun-akun YouTuber ini adalah.
Jadi airdrop kripto yang scam.
Jadi bukan airdrop kripto yang sebenarnya.
Metodenya, mereka akan berusaha mengambil alih akun-akun dengan follower yang banyak.
Dan akunnya spesifik.
Karena ini berhubungan dengan kejahatan dalam dunia cryptocurrency.
Itu rasanya sasarannya kalau akun-akun YouTuber yang awam itu tidak kena, kurang kena.
Karena seperti contoh akun artis.
Atau akun yang tidak ada hubungan dengan cryptocurrency itu.
Followernya mungkin jutaan.
Tetapi yang menjadi pemilik akun mempunyai dompet cryptocurrency itu sedikit.
Yang target yang terbaik adalah gamer.
Dapat dipastikan ngerti Bitcoin.
Dan punya wallet Bitcoin.
Tujuannya dari scammer ini adalah.
Dia dapetin duit dengan janji-janji palsu itu.
Kira-kira sama dengan kalau kita dapat SMS.
Anda menang undian mobil 150 juta. Ya.
Nah, untuk dapat mobil ini,
Kamu tolong setor 15 juta ke rekening aku. Rekening.
Kira-kira mirip konsepnya begitu.
Nah, cuman ini terjadinya di dalam dunia kripto.
Jadi gamer itu.
Dan mereka karena airdrop kripto ini cukup sering ngasih uang.
Banyak orang menerima uang dari airdrop kripto.
Ya mereka udah biasa gitu.
Dalam melaksanakan aksinya,
Pelaku peretasan menduplikasi akun milik mata uang kripto Binance dan Coinbase.
Yang memang pernah melakukan teknik airdrop.
Hingga berita ini diturunkan, belum ada laporan resmi dari pihak YouTube dan Google.
Mengenai jumlah akun yang diretas ataupun potensi kerugian.
Saat CNN Indonesia mencoba menghubungi Google Indonesia.
Mereka menolak memberi keterangan.
Dikarenakan masih berfokus pada upaya penyelidikan.
Pihak Google dan YouTube telah berhasil mengembalikan beberapa akun yang diretas.
Termasuk akun Tara Arts Game Indonesia.